Lagi ini sih sama Andi. Apa karena aku mulai ngerasain sesuatu kalau bersama
Dengan Haris. Andi, aku pulang dulu ya. Di sini udah malam.
Nanti kita teleponan lagi ya.
Ya, kenapa sih?
Ya udah deh, ya udah.
Gue bakal bantu kalian mengenalkan kepada klien gue.
Klien gue pasti bakal menjadi sponsor dalam acara amal kalian.
Ini orang mau ngapain sih ke sini?
Ri, kenapa sih selalu ada Haris di sini?
Sebenarnya tuh ada hubungan apa sih sama lo?
Lo ngapain sih datang ke sini sebenarnya?
Gue datang ke sini pengen ngasihin ini kok.
Makasih banyak ya.
Kalau ini sampai hilang, saya berabe.
Jadi gimana, Ri?
Mau kan ketemu sama klien lo?
Kenapa gue jadi makin
Andi, kenapa sih selama ini gue susah banget untuk cari alasan untuk cintai kamu?
Riri sama siapa ya?
Kamu sama siapa sih?
Kenapa gue bisa mimpi Riri ya?
Gak mungkin, dia gak mungkin selingkuh.
Lagi pula kalau selingkuh dia selingkuh sama siapa ya?
Kamu lagi ada di mana sekarang?
Gue gak mungkin telepon Riri sekarang.
Ada apa, Tante?
Tante mau minta tolong sama kamu.
Kamu mampir rumah tante ya.
Agak urus-urus rumahnya sedikit.
Sekalian urusin Haris.
Kan supaya kamu juga jadi lebih dekat sama Haris.
Lagian kalau bukan kamu,
Tante harus minta tolong sama siapa lagi?
Gimana kalau Tante Iren tahu?
Kalau Haris sekarang sudah punya pacar.
Tanti.
Ranti.
Halo.
Kamu denger gak suara tante?
Oh iya, denger Tante.
kamu keberatan sama permintaan tante
Kamu keberatan sama permintaan tante?
Enggak sama sekali, Tante.
Abis ini nanti aku ke rumah ya.
Sekalian mau masakin.

Nah, gitu dong.
Kamu masakin makanan kesukaannya Haris.

Kamu masih ingat kan?
Ya udah.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Aku yakin.
Haris lama-lama pasti akan luluh dengan kebaikan dan cintanya Tanti.
Aku akan bahagia sekali.
Kalau Tanti bisa menjadi menantu.
Di.
Mama balik ke apartemen dulu.

Kamu istirahat ya.
Lo tau Riri lagi di mana gak sih?
Soalnya gue teleponin dia dari tadi nggak bisa.
Emangnya kenapa, Di?

oh emangnya kenapa di
Haris.
Gue pulang dulu ya.
gue pulang dulu ya
Kayak dengar suaranya Riri di situ.
Gue pulang dulu ya.
gue kayak denger suaranya riri di situ

Riri lagi sama gue, soalnya gue seharian.
Ngebantuin dia nyari sponsor untuk acara amal dia.
Aduh Mas, kenapa nggak bilang dari tadi sih?

Gue mau ngomong sama Riri boleh ya?
Aku kangen banget sama kamu.
Dari tadi aku teleponin kamu kok gak bisa.
Tapi kamu jangan mikirin aku terus dong.
Kamu mikirin kesembuhan kamu.
Dia selalu ngejagain kamu.
Godain kamu, kamu bilang sama aku ya.
Ya nggak mungkin lah, Ri.
Mas Haris itu gak mungkin nyakitin perasaan aku.
Dengan ngerebut kamu dari aku.

Ya Tuhan.
Kenapa aku jadi ngerasa bersalah gini sih sama Andi?
Aku mulai ngerasain sesuatu.
Call bersama dengan Haris.
Aku pulang dulu ya.
Di sini udah malam.
Nanti kita teleponan lagi ya.
Ya udah deh, ya udah.